Render arsitektur adalah seni membuat animasi tiga dimensi yang menawarkan perkiraan realistis tentang hasil akhir proyek bangunan yang akan dieksekusi.
Render merupakan bagian penting dalam proses membangun atau membeli hunian karena memungkinkan arsitek dan penghuni memvisualisasikan proyek di dalam sebuah lingkungan dan ruangan.
Sigit Kusumawijaya, seorang arsitek di Jakarta, biasa memanfaatkan teknologi rendering dalam pekerjaannya.
Bang Sigit, jadi di bidang arsitektur, render itu bermanfaat untuk apa saja?
Ya, jadi sebetulnya kan dengan adanya teknologi ya, memang itu sangat membantu sekali.
Mungkin kalau zaman dahulu ya, ketika belum ada teknologi komputer gitu ya, ya biasanya kita istilahnya itu mempresentasikan atau memberikan informasi ya kepada pemberi tugas atau klien kita.
Ya kalau zaman dulu mungkin sketsa gitu kan, sketsa atau.
Sketsa itu juga bisa dari hitam putih atau berwarna, diwarnain, atau dengan misalnya lukisan juga bisa gitu ya, atau dengan marker atau spidol gitu ya, atau cat air dan lain-lain.
Jadi memang dengan adanya teknologi itu ya sebetulnya ada sedikit terbantu karena mungkin bagi sebagian arsitek ya, khususnya mungkin yang generasi-generasi sekarang ya, anak-anak muda yang lebih generasi yang lebih junior, mereka pasti tanggap teknologi.
Dan itu mereka manfaatkan gitu untuk tadi yang sama, apa, tujuannya sama untuk mempresentasikan atau menyajikan, memberikan informasi kepada klien.
Dengan ada teknologi ini memang ada anggapan ya, jadi kayak apa ya, kayak senjata atau pedang bermata dua gitu ya.
Di satu sisi, ya, kadang-kadang dengan adanya teknologi, ya memang kita akhirnya terampil atau tanggap dengan teknologi, dengan program-program dimanfaatkan.
Dan memang kita kreatif di situ harus bisa memanfaatkan gitu ya.
Tapi juga ada yang beranggapan ya, dengan karena kita akhirnya banyak menggunakan teknologi ya, skill atau keahlian kita dalam istilahnya itu menggoreskan ya, sketsa atau keahlian tangannya itu bisa berkurang gitu.
Dalam proses pembangunan sebuah hunian atau kantor begitu, apakah rendering 3D
Ini dijadikan panduan dalam arti spek-speknya nanti harus sesuai, bagaimana?
Dalam prosesnya itu pasti selain berdiskusi ya, kemudian juga kita harus menyesuaikan dengan aturan, gitu, regulasi di tempat itu seperti apa.
Oh ternyata setelah kita render seperti ini konsepnya, oh tapi ternyata nggak boleh nih gitu.
Misalnya penggunaan material ini nggak boleh, atau misalnya bangunannya harus mundur, setback ke belakang atau gimana gitu.
Kemudian secara luas juga berkurang. Jadi setelah disesuaikan dengan aturan bisa jadi berubah gitu semuanya.
Ya kalau memang dari awal kita sudah apa ya, sudah mengerti, memahami aturan, memahami yang diinginkan klien, ya mungkin bisa jadi bisa sama gitu ya.
Tapi kalau ada perubahan-perubahan ya mungkin itu adalah proses.
Bang Sigit, sebelum mulai membuat render 3D, kan pasti ada proses konsultasi dulu nih dengan klien.
Bisa tolong ceritakan biasanya konsultasi itu seperti apa?
Ya, jadi mungkin di masing-masing.
Arsitek ataupun kantor atau perusahaan arsitek pasti berbeda-beda metodenya ya.
Kalau saya pribadi sih, misalnya dengan klien dan scope skala proyeknya kecil, misalnya hunian gitu ya.
Ya pasti saya diawali dengan memulai membuat konsep ya, entah itu bisa sketsa ataupun langsung dipraktikkan langsung di komputer gitu ya.
Komputer yang program untuk drafting gitu, misalnya AutoCAD atau Revit dan lain-lain gitu.
Mungkin membuat layout ruangan secara kasar dulu gitu ya.
Oh, ruangannya kira-kira seperti ini gitu.
Dari situ langsung tektokan gitu dengan klien gitu ya.
Jadi kira-kira secara kasar gini nih ruangannya gitu.
Gimana gitu. Kalau misalnya dia ada apa permintaan atau revisi gitu ya masih bisa kan.
Nah, maksudnya belum terlalu jauh dulu gitu. Soalnya ya khawatir tadi.
Ada revisi kan kita mengulangnya jadi lebih lama gitu ya.
Nah, tugas seorang arsitek kan tidak hanya mendesain, tapi saat proses pembangunan juga harus memantau begitu ya.
Pernah nggak sih Bang Sigit lagi proses pembangunan tapi hasilnya ternyata tidak sesuai dengan rendering yang Bang Sigit ciptakan?
Ya, itu juga sering terjadi sih sebetulnya ya.
Karena ya tidak dipungkiri gitu.
Karena apa yang tadi saya bilang ya, secara proses itu bisa jadi ada perubahan-perubahan di tengah-tengah gitu.
Entah itu yang tadi saya bilang.
Mungkin dari regulasi, kemudian ada penyesuaian-penyesuaian dari klien, misalnya ada nambah ruang atau mau tidak di tengah jalan dia berubah pikiran gitu ya.
Itu banyak sebenarnya yang terjadi gitu ya.
Dan yang sebetulnya ada hal-hal lain yang juga kadang-kadang beberapa klien ya yang sebetulnya intervensi.
kemudian baru dikabungkan ke tempat yang disebutnya klien
kemudian baru dikabungkan ke tempat yang disebutnya klien
Desain sudah selesai, di lapangan ada intervensi ya.
Dan itu mungkin tanpa persetujuan arsitek gitu.
Nah, itu sering terjadi.
Akhirnya kan memang dari rendering juga tidak sama gitu ya, atau tidak sesuai yang kita harapkan gitu ya.
Tapi ya kadang-kadang klien tuh ada keinginan seperti itulah.

Sigit menggunakan sejumlah aplikasi 2 dan 3 dimensi untuk menciptakan render arsitektur.
Biasanya arsitek.
Ya, menggunakan beberapa aplikasi atau software ya, dan itu sebenarnya banyak ya.
Kalau saya mungkin secara pribadi ya, saya di kantor kami menggunakan AutoCAD ya, AutoCAD atau Revit ya.
Revit yang sudah terintegrasi dengan BIM ya.
Jadi dari AutoCAD itu kita mulai untuk mendesain secara dua dimensi dulu.
Gitu ya, entah itu atau denah atau bisa langsung studi tampak atau potongan.
Gitu ya. Nah, kalau denah sudah di-approve oleh klien ya, layout ruangannya bagaimana.
Kemudian kita baru mulai membuat 3D-nya, tiga dimensinya.
Aplikasinya juga sudah banyak ya. Ada SketchUp, ada 3D Max.
Saya kebanyakan di sini menggunakan SketchUp.
Jadi SketchUp karena lebih mudah dan lebih ringan gitu ya.
Untuk apa pengaplikasian material juga lebih mudah.
Nah, dari SketchUp kemudian kita bisa untuk memulai rendering ya.
Rendering yang mungkin masih mentah gitu ya. Itu juga banyak beberapa programnya ya.
Lumion ya, diintegrasikan dengan V-Ray atau dengan Enscape.
Khusus untuk membuat ilustrasi.
Nah, dari situ di touch up, finalisasi.
Nah, itu mungkin yang bisa kita presentasikan atau kita sajikan ke klien gitu.
Rendering arsitektur merupakan keterampilan yang harus dimiliki semua arsitek.
Karena dapat membantu mereka menganalisis desain bangunan.
Menjadi panduan saat proses pembangunan.
Serta memiliki peran penting dalam pemasaran sebuah bangunan.
Namun penghuni harus memahami bahwa bangunan yang sudah jadi tidak sama persis dengan render arsitektur.
Karena perubahan sering kali terjadi dalam proses konstruksi.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.